Kementerian Kelautan dan Perikanan mewacanakan mengekspor benih lobster. Menteri KKP Edhy Prabowo.
Menyatakan ekspor benih lobster justru akan mendatangkan keuntungan dan berkontribusi bagi
Ekonomi nasional. Pemerintah dapat menarik pajak dan bea keluar atas ekspor benih lobster, namun
Tak serta-merta mengurangi pemenuhan kebutuhan benih lobster dalam negeri, begitu juga dalam
Budidaya. Ya, ekspor lobster ini masih terus pengkajian karena memang menyangkut banyak. Anda sendiri kan.
Tahu baru kita umum bicara rencana saja udah macam-macam ya beritanya. Tapi saya pikir nggak.
Masalah, ini bagian daripada kebijakan ekspor, mau ekspor atau tidak itu kan tergantung nanti.
Hasil penelaahannya seperti apa. Menanggapi wacana pembukaan larangan ekspor benih lobster, Edi.
Prabowo, Menteri Kelautan dan Perikanan sebelumnya Susi Pujiastuti angkat bicara.
Kita memanennya pada saat nilainya sudah tinggi, yaitu setelah ukuran 200 gram ke atas. Menurut Susi, potensi ekonomi
Akan semakin besar dihasilkan jika lobster diekspor setelah besar, bukan saat masih menjadi benih.
Tolonglah, saya menghimbau kepada para masyarakat yang masih mengambil benur, para aparat oknum-oknum.
Aparat maupun PNS yang membantu pengambilan benur dan melindungi.
Pengiriman benur ke Vietnam untuk sadar tentang masa depan para nelayan Indonesia.
Sementara itu, para petani dan pembudidaya lobster di Teluk Cukung, Desa Telong Elong,
Kecamatan Jerowaru, Kabupaten Lombok Timur, menyambut baik rencana revisi Undang-Undang.
Nomor 56 Tahun 2016 yang dikeluarkan di era Menteri KKP Susi Pujiastuti. Mereka berharap
Pada aturan baru di mana baby lobster bisa ditangkap dan dibudidayakan oleh warga sekitar.
Hingga seberat 100 gram. 300, 300 ya, 300. Bisa aturannya itu kita minta budi penangkapan bibit itu dilegalkan.
Tapi khusus untuk dibudidayakan di seluruh NKRI. Itu sampai berapa kira-kira besarnya?
Kalau kita harapan kita sih sampai 1 on, biar 1 on itu baru dikirim ke Vietnam, ke ke mana saja.
Hal berbeda disampaikan Himpunan Nelayan Seluruh Indonesia HNSI Pangandaran. Mereka menolak.
Pencabutan aturan tersebut. Para nelayan khawatir pencabutan aturan itu berdampak pada punahnya.
Lobster di laut Indonesia dalam jangka panjang. Kami secara kelembagaan DPC NSI Kabupaten
Pangandaran tidak sejalan kalau memang ada kebijakan ekspor. Alasannya itu? Satu, mungkin hari ini tidak terasa.
2-3 tahun mungkin tidak terasa, tapi 10 tahun yang akan datang, kita mungkin.
Tidak bisa menyaksikan lobster lagi. Menanggapi pro kontra perubahan kebijakan Menteri Kelautan dan Perikanan.
Yang akan mengekspor kembali benih lobster, Presiden Joko Widodo tidak menghendaki ekspor.
Benih lobster dalam jumlah berlebihan jika berdampak buruk pada lingkungan. Ekspor benih
Lobster juga harus memberikan manfaat bagi kesejahteraan nelayan. Kita tidak hanya
Melihat lingkungan saja, tetapi nilai ekonominya juga dilihat. Tapi juga jangan melihat nilai ekonominya.
Tapi lingkungan juga harus tetap kita pelihara. Keseimbangan antara itu yang penting. Bukan hanya.
Bilang jangan, enggak. Mestinya keseimbangan itu yang diperlukan. Jangan juga awur-awuran, misalnya.
Semuanya tangkepin, semuanya diekspor, itu juga nggak benar.
PPATK sebelumnya melaporkan aliran dana penyelundupan benih lobster ke luar negeri mencapai 300 miliar.
Hingga 900 miliar rupiah per tahun. Dana ini digunakan untuk mendanai pengepul dalam negeri.
Dan membeli benih tangkapan nelayan lokal. Diketahui melalui pernyataan Ketua PPATK kepada CNN.
Indonesia com, dana tersebut berasal dari bandar di luar negeri yang dialirkan ke sejumlah pengepul.
Di Indonesia. Penyelundupan benih lobster terindikasi tindak pidana pencucian uang.